Presiden Joko Widodo diinformasikan telah menandatangani Undang-Undang Cipta Kerja pada Senin 2 November kemarin.
Nah, usai ditandatangani oleh Presiden, aturan itu secara resmi berlaku dan diberi nomor Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2000.
Hal itu disampaikan oleh juru bicara Presiden Fadjroel Rachman melalui video singkat yang dibagikan kepada media Selasa pagi.
Fadjroel menyebut Undang-Undang Cipta Kerja yang ditandatangani Presiden dibuat untuk seluruh masyarakat Indonesia dan untuk masa depan Indonesia.
Fadjroel menambahkan aturan ini juga telah diundangkan dalam Lembaran Negara nomor 200.
Undang-Undang Cipta Kerja.
Alhamdulillah, terima kasih sebesar-besarnya kepada seluruh rakyat Indonesia dan puji syukur kepada Allah.
Subhanahu wa Ta'ala, Presiden Joko Widodo secara resmi menandatangani naskah Undang-Undang Cipta Kerja pada tanggal 2 November.
Menjadi Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 11 Tahun 2020 tentang Cipta Kerja.
Dan Pengundangan dalam Lembaran Negara Republik Indonesia tahun 2020 nomor
245. Undang